Presiden Partai Keadilan Sejahtera Ahmad Saiku mengaku bersilaturahmi dengan Menko Polhukam Mahfud MD.
Untuk menawarkan posisi cawapres pendamping Anies Baswedan.
Syaikhu mengaku dalam beberapa hari terakhir dirinya bersilaturahmi dengan sejumlah tokoh.
Untuk mencari sosok pendamping Anies di Pilpres 2024.
Menurut Saiku, tokoh-tokoh yang ia datangi adalah yang kerap muncul dalam survei terkait dengan Pilpres 2024.
Walau enggan membocorkan siapa identitas sejumlah tokoh yang telah ia datangi.
Saiku mengaku juga mendatangi Mahfud MD.
Nantinya tokoh-tokoh yang telah didatangi oleh Saiku akan dilaporkan kepada Ketua Majelis Syuro PKS.
Dan akan dibawa dalam musyawarah Majelis Syuro PKS.